Ya, aku paham situasi ini sangat berat, Sa.
Tapi juga aku yakin sahabat aku ini orang yang kuat.
Dan gak mudah menyerah.
Dan apa yang udah kamu lakuin untuk mama kamu itu udah hebat.
Itu udah luar biasa banget sebagai anak, Sa.
Tapi tetap aja. Boleh minta apa aja.
Ya bajunya aja.
Emang aku gak boleh masuk?
Ganteng banget sih.
Aku masuk ya.
Saya belum pakai celana.
Saya belum pakai celana.
Nah.
aku hitung sampai tiga ya
Lama banget sih.
Makanya kan kalau aku bantuin kan cepet.
Masih basah gimana sih kamu?
Itu masih basah itu.
Abis ini kita ke dokter yuk.
Ke dokter kandungan.
Rena udah minta terus tuh itu loh.
Perasaan kamu aja.
Mau ke dokter nggak?
Dokter kandungan.
Nggak mau ngecek kamunya?
Takutnya kamu gak baik-baik aja.
Saya baik-baik aja kok.
Pagi-pagi orang lain pergi olahraga.
Pagi-pagi ini Kiki malah kerja.
Nggak masalah ya sayang.
Salah.
Yang penting harus sumringah.
Mengawali hari dengan bahagia. Kenapa?
Ada sesuatu yang bikin lo happy ya?
Sampai nyanyi nyanyi gitu happy banget.
Lah, ini masih pagi.
Kalau masih pagi.
Kalau murah makanannya nggak enak.
Aura kita tuh harus memancarkan ke semua orang.
Ikutan happy juga.
Gak pagi-pagi udah mukanya murung.
Bikin orang ketularan.
Kita kerja lagi.
Kok gak bilang kan ada majikan.
Tadi gue udah manggil elu.
Gue udah manggil lo.
Mas Al, selamat pagi.
Maaf ya Mas Al, Kiki nggak tahu tadi.
Ya, ini kan masih pagi, Mas.
Biar kita itu memancarkan aura kebahagiaan.
Ini kayak habis joget-joget biasa, habis nyanyi-nyanyi.
Ngedumel bukan.
Terus ngapain tadi?
Tapi ekspresinya happy sih.
Soalnya katanya mengawali pagi itu harus happy, Pak.
Iya, berarti nggak apa-apa.
Saya setuju soal itu dan.
Berarti artinya kamu enjoy sama pekerjaan yang kamu lakukan kan?
coba dong saya mau denger lagi
Nanti kalau Kiki nyanyi lagi Mbak Andin sama Mas Al nggak selera makan.
Mau diambilin yang mana, Mbak? Mbak Andin ya mau nanya.
Enak telur sama ayam.
Pak Bos, Din, tinggal dulu.
Bentar mau siapin Rena ya.
Ki, gue tinggal ya.
Boleh saya aja.
Ki, tolongin Askara, Ki. Ya.
Mas disuruh nolongin Askara.
Udah jam segini, so I'm ready to go to.
The office. Oke.
Good morning, selamat pagi. Sorry ya, Mama agak telat.
Selamat pagi.
Bangun pagi.
Hati-hati.
Semangat banget.
Gantengnya dateng Papa.
Eh, itu kok udah pegang nugget?
Ya Bu, biasa rewel tadi.
Oke, sakit aja biar gak nangis.
Udah dikasih duluan sama Miss Kiki.
Kakak mau apa aja?
Nggak kayak gitu dong makannya.
Gitu.
Mungkin aku happy sebelum tidur.
Aku mimpi kita lagi jalan-jalan, Mah.
Ada mama, ada papa, ada oma, ada Miss Kiki, Encus.
Ada adik juga?
Opa Surya sama Oma.
Kita udah selesai sarapannya ya.
Itu artinya dikasih lagi sama Allah waktu untuk bisa sarapan dan.
Kok ngeliatinnya kayak gitu?
Yang mama omongin bener kan?
Kita memang harus bersyukur setiap hari.
Insya Allah kita diberikan kesehatan semua.
Aku hari ini ke kantor dulu ya.
Aku mau ngambil berkas yang di kantor.
Beneran ke kantor?
Iya, ke kantor.
Aku nggak percaya banget sih.
Ya, soalnya kan kemarin kamu bilangnya ke mana.
Nggak taunya pergi ke mana.
Mana?
Sebenarnya aku masih sedih.
Ma, Pa.
Karena kemarin papa bilang kalau mama sepertinya keberatan.
Aku jadi pendonor hati untuk mama.
Enggak, Ma, aku ke kantor kok.
Ya udah aku jalan.
Ya sayang. Hati-hati di jalan ya.
Papa tadi lihat nggak ekspresi mukanya Elsa?
Kayaknya dia masih kecewa deh.
Soal pembicaraan kita kemarin.
Mama terpaksa harus nolak niat baiknya Elsa.
Kasih Elsa waktu.
Al.
Elsa akan ngerti kok.
Ma, aku berangkat ke kantor ya.
Eh, sebentar, sebentar ya.
Bentar ya, bentar.
Ini titipan ini buat Mbak Bella.
Nanti kamu kasihkan ke dia.
Ren, ini tuh masakan.
Masakan mama buat Mbak Bella.
Karena kan udah lama dia nggak makan bareng bareng kita.
Dan juga udah lama gak cobain masakan mama.
Jadi kamu tolong kasihkan.
Ren.
Tenang aja.
Mama nggak sisipin sesuatu di dalamnya.
Ataupun mama bikin catatan lah.
Atau ada cincin di dalamnya.
Pokoknya ini murni Mama kasih buat Mbak Bella.
Jangan sampai enggak.
Iya, Ma, nanti aku sampein ya ke Bella.
Kayaknya jam segini juga Bella udah di kantor sih.
Nanti deh aku mampir dulu ke kantornya.
Kamu kasihkan aja dulu.
Siapa tahu nanti dimakan sore.
Kalau gitu aku berangkat ya, Ma.
Apa yang bikin Rena senang?
Kok nanggung sih?
Aku lihat mama perutnya besar.
Kayak waktu Askara ada di perut mama.
Aduh, emang Rena mau punya adik lagi?
Terus kakak kalau misalkan di perutnya mama ada adek.
Emang kakak mau jagain adik adiknya?
Kakak yang baik kamu ya.
Kalau Rena punya adik lagi nanti.
Nggak bisa manja-manja dong.
Kan saya adil.
Lagian kamu gak usah mimpi perutnya mama besar.
Emang sekarang perut mama nggak, Mas?
Apalagi Feli sudah kasih report laporan sales kita.
Penjualan produk baru yang kemarin dan produk-produk yang lain.
Kantor juga udah selesai sama launchingnya.
Udah lah, gak usah ke kantor.
Ya, tapi kan mama semangat aja.
Mama pengen bantuin kamu di kantor.
So, kesibukan di kantor tuh bikin mama lebih bersemangat.
Rena, nanti kalau udah selesai makan.
Langsung siap siap ya.
makan mandi dulu ya
Kamu harus jadi anak pinter ya, Nak, ya.
Kamu harus berbakti sama orang tua.
Kamu belajarnya harus rajin, ya.
Biar jadi anak pintar.
Kamu liatin mereka ya.
Kangen sama Rena sama Askara.
Papa juga kangen sama Rena dan Askara.
Bukan cuma sama mereka sih.
Mama juga kangen sama Keisha.
Keisha itu saksi hidup di mana Elsa baru mau memulai lagi membangun keluarga.
Pak.

Keisha.
Untuk soal Elsa.
Kita kasih support.
Buat Elsa.
Untuk memperbaiki diri.
Papa senang dengan beberapa kemajuan.
Yang Elsa lakukan.
Contohnya di pekerjaan.
Dia sangat dibutuhkan di pekerjaannya.
Dan kata Jessica juga kerjanya bagus kan?
Juga dengan perhatian-perhatian kecil ke kita.
Semakin peduli sama kita.
Kira-kira aku masih bisa melihat Elsa menikah dan punya anak lagi nggak ya?
Kamu harus selalu berpikiran positif ya.
Fokus sama kesembuhan kamu.
Percaya bahwa Allah akan memberikan kesembuhan untuk kamu.
Ingat, kita lewatin semuanya sama-sama.
Ya. Yakin. Allah akan.
Sudah ya, Pak.
Jadi Bu Andin.
Jadi Bapak hanya kelelahan saja.
Mungkin karena akhir-akhir ini aktivitas kegiatan fisik Bapak terlalu berat.
Ya, dia emang gitu.
Kalau misalkan ada pekerja memang terlalu terforsir aja.
Jadi sebaiknya mohon dijaga lagi ya, Bu.
Untuk Pak Al supaya waktu istirahatnya dapat dikontrol lagi.
Dan juga sebaiknya Pak Al bed rest saja di rumah dulu ya.
Kalau begitu saya permisi dulu Pak Al, Bu Andin.
Terima kasih banyak, Dok, ya.
Ya udah mau di situ.
Dengar nggak dokter bilang apa?
Istirahat yang banyak.
Kalau kerja tuh jangan diporsir banget.
Kamu juga harus mikirin kesehatan kamu.
Jangan fokus banget sama kerjaan.
Ada anak buah, ada banyak kan.
Mantau aja udah.
Nggak usah turun.
Gak usah ketawa.
Gak apa-apa.
Aja ngeliatin kamu marahin saya.
Mau aku marah-marahin terus emang?
Ih, ya aku gak mau.
Ya udah, makanya gak usah marah-marah.
Kamu aja gak mikirin kesehatan kamu.
Kamu tuh harus sehat.
Kamu harus baik baik aja.
Kalau kamu sehat kan kita bisa main sama.
Udah kamu istirahat yang cukup.
Hari ini jadinya kita nggak bisa ke rumah sakit buat cek kandungan kan.
Ya udah kalau misalnya.
Nggak harus sekarang.
Yang penting kamunya aja dulu.
Nanti aku udah kerjaan.
Aku ada live streaming dulu ya.
Nanti aku di sini kok.
Mau makan apa?
Ya, jadi produk Maharatu ini tuh bagus banget buat dipakai untuk kulit-kulit.
Dan kalau kering.
Kita punya banyak jenis-jenis tipe.
Tergantung dengan kondisi kulit kalian.
Dan ini juga buat all gender.
Jadi bisa perempuan ataupun bisa laki-laki juga yang bisa pakai.
Alhamdulillah ya Allah.
Saya sangat senang punya istri sesempurna dia.
Gak bikin wajah berminyak.
Enggak dong, enggak sama sekali.
Ini tuh malah bikin jadi wajah ditambah lebih glowing.
Nah, kalau misalkan kalian lihat ini ya.
Teksturnya ini benar-benar bagus banget.
Ke kulit, ke lapisan yang paling dalam.
Jadi buat kalian, buat kulit-kulit yang Asia.
Yang lagi bercerendung kering.
Cocok banget pakai krim dari produk dari Maharatu.
Jangan ganggu mama, nak.
Saya soalnya sambil ngangon anak juga di sini.
Iya, betul banget.
Selain dosen juga.
Kesibukannya.
Tapi semuanya ke handle kan sama Bu Andin.
Ya walaupun tidak mudah.
Tapi kan juga ada suami juga yang support.
Ada keluarga juga.
Untungnya juga punya anak yang sangat luar biasa.
Oke, baiklah, kita kembali lagi nih ke produknya.
Produknya bukan kaleng-kaleng.
Sama sekali bukan kaleng-kaleng.
Jadi kalau misalkan kalian khawatir atau kalian mau coba.
Kamu langsung aja beli produknya.
Abis itu kalian juga bisa tanya-tanya nih.
Kita juga ada orang yang bisa menjelaskan semua produk kita ada apa aja.
Dan kandungannya ada apa.
Oke, kalau gitu.
Terima kasih banyak waktunya, Bu Andi.
Terima kasih ya.
Aduh, kamu kebangun karena aku ya?
Aku berisik ya?
Aduh, mau ke mana, nak?
liat di situ ya
Soalnya aku kalau mau ninggalin kamu aku gak enak.
Kasian, takutnya kamu butuh apa-apa.
Maaf, saya masih belum bisa bantu apa apa.
Aduh, kamu sudah banyak membantu, Mas.
Kamu butuh apa?
Biar aku siapin mau makan.
Mau aku masakin?
Ya.
Kamu di sini aja.
Oke. Sekarang.
kamu mau kemana
Kamu mau ke mana? Nggak boleh, tidak boleh.
Selamat pagi, Pak.
Saya sudah menghubungi Bu Jessica.
Sebentar lagi Bu Jessica akan turun menemui Bapak.
Mohon ditunggu ya.
Saya ke sini mau nganterin titipan dari mama.
Ya, saya tahu pasti kamu.
Setelah kejadian yang sebelum-sebelumnya.
Mama kangen.
Masakin buat kamu.
Tolong terima ya.
Terima kasih banyak ya, Di.
Makasih banyak aku juga buat mama kamu.
Jujur sih aku.
Emang ngerasa kemarin sempat kangen dimasakin sama mama kamu.
Dan kebetulan banget.
Tante Mayang masakin buat aku.
Gak tau ya, aku bersyukur aja masih memiliki.
Orang-orang yang selalu baik.
Makasih udah baik sama aku ya.
Semua orang baik ke kamu karena kamu juga baik.
Yaudah kalau gitu.
Saya cuma mau nganterin itu doang.
Hati-hati di jalan ya, Di.
Makasih sekali lagi.
Kamu di sini? Abis ketemu Jessica ya?
Iya, tadi saya ada perlu sedikit sama Bella.
Ada perlu apa tadi ketemu sama Jessica?
Tumben Mbak Elsa pengen tahu urusan saya.
Iya, tadi saya habis anterin titipan dari mama saya buat Bella.
Yaudah kalau gitu.
Saya duluan ya.
Kamu kenapa datang ke kantor?
Aku kan udah ACC berkas-berkas kamu untuk kamu kerja di rumah, Sa.
Enggak, saya cuma mau ngambil berkas-berkas saja di kantor.
Kok mata kamu kayaknya capek banget?
It's okay loh kalau kamu masih punya waktu, aku masih punya waktu kok.
Apa kamu baik-baik aja sekarang?
Ya, daripada kamu mendam sendiri terus kamu jadi sakit.
Ya udah better kamu cerita di ruangan aku aja.
Saya harap saudari bisa kooperatif sehingga ini bisa berjalan dengan lancar.
Pak, saya ini bukan pelaku, saya ini korban. Kenapa saya diginiin? Saya juga terluka loh, Pak.
Mau sampai kapan Bapak tahan saya di sini? Pekerjaan saya banyak tertunda gara-gara saya di sini.
Kamu jawab dulu pertanyaan saya. Apa motif saudari datang ke acara Maharatu kemarin?
Pak, saya tuh udah bilang, itu acara terbuka untuk umum.
Dan saya orang yang sangat antusias dengan dunia skincare, ya wajarlah saya datang ke sana.
Lalu, apa motif Anda deketin Ibu Andin?
Ya ampun Pak, memangnya aneh kalau saya bikin konten dengan BM Haratu?
Lalu saudari kenal dengan orang ini?
Pak, saya tuh udah jelasin dari kemarin. Saya hanya bertemu dengan orang itu di situ. Saya mana ingat lah itu siapa.
Saudari bisa jelaskan, kenapa ada transaksi di rekening Anda dengan jumlah yang cukup besar dan bersamaan pada waktu saudari ketemu dengan orang ini?
Ngapain lagi kamu datang ke sini? Masih berani kamu nunjukin muka kamu di depan saya?
Saya mau melapor, Pak.
Identitas palsu yang kita buat.
Semua sudah terbongkar. Nama asli dan semua data-datanya sudah dikantongi polisi, Pak.
Ini semua gara-gara kelakuan kamu, Jar.
Gak ada perhitungan.
Dan bisa membahayakan semua orang termasuk kita.
Dan ini nomor rekening Anda.
Dana yang masuk ke rekening ini digunakan untuk apa?
Anda bisa ditahan kena undang-undang suap.
Kalau Anda masih tetap bungkam, Anda bisa dikenakan hukuman yang lebih berat.
It's okay.
It's okay kalau.
sampai jumpa di video selanjutnya
tak apa jika anda memang ingin menangis
Kamu. Ya, sampai hati kamu udah.
Kamu udah lega.
Aku bakal di sini nungguin kamu sampai kamu siap cerita.
Kayaknya mama saya keberatan.
Kalau saya harus jadi pendonor hatinya Jess.
Saya udah coba untuk tes dan screening dan hasilnya itu bagus loh, Jess.
Dan dokter juga bilang kalau organ hati saya itu cocok sama mama saya.
Dokter juga udah bilang sama saya.
Kalau saya cuma tinggal jalanin tes psikis aja.
Mama gak mau kamu ngerasain sakit.
Atau ngalamin hal yang menyakitkan untuk masa depan kamu.
Padahal saya cuma mau mama sembuh.
Saya pengen punya waktu lebih lama lagi sama mama saya, Jess.
Aku ngerti kok perasaan kamu.
Saya belum siap buat kehilangan mama saya.
Apalagi saya belum melakukan apa-apa buat mama saya, Jess.
Apalagi selama ini saya itu udah banyak dosa sama mama saya.
Saya banyak merepotkan mama saya.
Saya punya banyak kesalahan sama mama saya.
Jadi kalau untuk kehilangan mama saya nggak siap.
tapi sekarang aku masih berharap bisa
Jess.
Kasih sudah berkumpul untuk meeting kita hari ini.
Saya akan memimpin meeting karena memang Aldebaran sedang sakit.
Ya, saya kira mungkin Pak Al kecapean ya, Bu.
Karena yang saya lihat dari kejadian setelah launching tersebut.
Pak Al sangat sibuk untuk membantu aparat membongkar kasus itu, Bu.
Doakan saja semoga Pak Aldebaran lekas sehat kembali.
Lekas pulih ya. Ya, betul. Amin. Thank you. Terus langsung aja, saya mau dengar laporan dari tim marketing.
Mungkin bisa kasih report ke saya. Terima kasih, Bu. Saya mewakili tim marketing ingin melaporkan.
Sampai sejauh ini penjualan produk baru Maharatu melebihi target untuk seminggu ini, Bu, sebanyak 2%.
It's very good ya. Karena kan memang sudah bisa melampaui Moluka. Padahal kan Moluka yang lebih
Tentang Semi, salah satu tim marketing kita.
Kasusnya, Bu Rosa? Semi, semi. Kalau soal semi, biar Pak Randy akan menjelaskan kepada kita semua di sini.
Terima kasih, Bu. Ya, untuk status Semi dari mulai sekarang sampai seterusnya Semi sudah bukan lagi.
Karyawan dari Maharatu. Jadi otomatis bukan lagi bagian dari tim kalian, ya. Kalau ada klien atau pihak-pihak.
Tertentu yang menghubungi Sammy.
Untuk do the marketing promotion or anything. Tolong inform ke mereka bahwa Sammy bukan lagi bagian dari Maharatu.
Ya, ini penting soalnya.
Ada info apa lagi, Jar? Saya tahu kamu belum ngasih tahu saya semuanya.
Polisi juga menemukan tato rantai bintang milik saya.
Gara-gara kecerobohan kamu, semua rahasia kita bisa kebongkar, Jar. Sampai ke akar-akarnya.
Percuma saya udah bangun Moluka sampai sekarang.
Untuk citra yang baik.
Supaya perhatian mereka.
Kealih dari bisnis-bisnis kita yang lain.
Paham kamu sekarang?
Dan kurang perhitungan.
Sekarang saya harus mikir ulang semuanya.
Karena kecerobohan kamu yang udah kamu buat.
Saya nggak mau sampai ada efek domino.
Di bisnis-bisnis kita yang lain.
Dan saya udah bilang.
Ini perang antara saya dan Maharatu.
Bukan keluarganya Aldebaran.
Karena saya juga nggak mau ada orang lain.
Saya. Paham?
Orang itu wajahnya tirus, Pak.
Cm panjangnya.
Jidatnya agak lebar.
Alisnya ya.
Agak tebal.
Dan agak lebar.
Dan menyempit keluar.
Tapi bukan sipit ya, Pak.
Tapi nggak terlalu tinggi.
Ya, aku paham.
Situasi ini sangat berat.

Aku ini orangnya kuat.
saya akan menyerah
Dan gak mudah menyerah.
Dan apa yang udah kamu lakuin untuk mama kamu itu udah hebat.
Itu udah luar biasa banget sebagai anak, Sa.
Saya ngerasa kalau saya bukan anak yang berguna buat mama saya.
Kamu gak tahu isi hati Tante Sarah tuh gimana.
Apa yang kamu udah lakuin.
Apa yang udah kamu mau korbanin sama mama kamu?
Itu udah cukup membuktikan.
Mama kamu pasti tahu kok kalau.
Kalau kamu ikhlas ngelakuin semua ini untuk mama.
It's okay, udah gak usah nangis lagi.
Terus saya harus ngelakuin apa?
Kita harus banyak berdoa.
Dan aku rasa kayaknya.
Kamu harus secara frequently komunikasikan sama mama kamu terus.
Kamu cari waktu yang tepat untuk.
Kasih mama kamu pengertian bahwa apa yang kamu mau lakuin itu yang terbaik untuk semuanya.
Menginginkan segala sesuatunya.
Semua butuh waktu, Sa.
Tetap sabar, tetap semangat.
Terus berusaha ya.
Maaf, hanya itu aja yang bisa.
Aku berharap semuanya baik-baik aja.
Kamu harus makan yang banyak, habis itu jangan lupa minum obat.
Kamu istirahat kan?
Saya makan.
Aja.
Dia mau sama papa.
Mau makan dulu nggak?
Enak tau ini.
Pokoknya nanti kamu habis itu.
Kamu nanti minum obat ya.
Habis itu istirahat.
Jangan ngurusin kerjaan dulu.
Ya, suruh Pak Randy aja ya.
Eh, Kakak Ren.
Itu kakak Rena tuh.
Papa kayak anak bayi disuapin.
Rena mau disuapin juga sama mama.
Papa kan belum minum.
Iya sayang.
Makasih.
Basah tuh baju.
Ya, selamat malam.
Mohon maaf jika mengganggu waktu Anda.
Ya, nggak apa-apa, Mbak.
Ada kemajuan apa?
Saya ingin mengabarkan.
Yang terekam oleh CCTV Maharatu.
Yang bersama Saudari Grita.
Itu bernama Ibra.
Itu keterangan kami dapatkan langsung dari saudara Dita.
Wajah pria tersebut berhasil kami identifikasi.
Terima kasih informasinya.
Ya, selamat malam.
Pelan-pelan nanti jatuh.
Iya, soalnya tadi mau dibawain nggak mau.
Kasih minum tuh.
Wah, senang dia.
Sama-sama Pak Bos.
Mir, boleh minta tolong bawa Rena sama Askara keluar dulu nggak?
Aku mau ngobrol dulu.
Boleh, boleh, boleh. Sini, yuk, yuk.
Sini manja dulu yuk.
Main.
ya udah nanti
Sampai jumpa.